Bunga yang bisa dimakan dikenal dengan edible flowers.
Namun hal itu juga harus dibuktikan dengan surat-surat yang sah dan resmi.